Informasi selanjutnya soal respons dari Partai Keadilan Sejahtera.
Di mana Ketua DPP PKS Mardani Alisera merespon soal usulan pencalonan kembali.
Anies Baswedan di Pilgub Jakarta.
Sosok Anies dinilai punya kualitas dan integritas.
Namun PKS belum bisa menjawab apakah akan mendukung Anies Baswedan.
Atau punya kader lain dari internal partai untuk maju di Pilkada Jakarta nanti.
Selain itu, Saudara, Partai Keadilan Sejahtera juga menyebut
Masih menunggu hasil sidang sengketa Pilpres yang bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Apresiasi Nasdem yang sudah menyebut nama Mas Anies Baswedan.
Proses di Mahkamah Konstitusi.
Insya Allah setelah ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Akan ada jalan yang jelas, tegas, dan mudah.
Mas Anies Baswedan orang yang punya kapasitas, punya integritas, punya kualitas.
Di mana pun, insya Allah akan memberi manfaat.
Respon selanjutnya datang dari Partai Nasdem.
Yang menjawab soal Anies Baswedan maju di Pilkada Jakarta.
Sekjen Partai Nasdem, Saudara Hermawi Taslim menyebut,
Berdasarkan pembicaraan tiga sekjen koalisi 01.
Telah muncul nama-nama internal partai untuk nantinya bertarung di Pilkada Jakarta.
Mulai dari nama Bendahara Umum Partai Nasdem Sahroni,
Kemudian ada nama Menteri Tenaga Kerja asal PKB Ida Fauzia.
Hingga nama Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Meski begitu, Partai Nasdem masih menunggu keputusan.
Hasil sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Bisa jadi mereka akan ikhlas ya, akan ikhlas mendukung Pak Anies.
Jadi pernyataan-pernyataan yang mengatakan Nasdem mendukung Pak Anies sebagai calon gubernur.
Itu memang ada peluang untuk itu.
Tetapi sementara ini sebelum.
Perkara Mahkamah Konstitusi diputuskan.
Kita masih berpatokan kepada nama-nama yang dimunculkan oleh partai koalisi.
Jadi intinya kita menunggu.
Kita menunggu keputusan MK tentang sengketa Pilpres.
Bursa Gubernur Jakarta kian ramai.
Termasuk pertarungan dua mantan yang mulai santer terdengar.
Mantan Gubernur Jakarta Anies Baswedan dan mantan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Walau namanya kerap disebut, Anies sepertinya masih konsisten.
Dengan pernyataannya usai bertarung di Pilpres Februari yang lalu.
Anies fokus pada putusan Mahkamah Konstitusi sehingga belum memikirkan soal Pilgub Jakarta.
Itu seperti apa itu Pak Anies komunikasinya dengan Pak Setya Novanto? Sekarang lagi.
Kita sekarang lagi menunggu MK.
Jadi kita semua fokusnya di situ, tuntaskan proses ini sampai akhir.
Berbeda dengan Anies, Ridwan Kamil justru mengayunkan langkah ke Jakarta 1.
Golkar telah menyerahkan surat tugas sembari mencari sosok yang tepat mendampingi Ridwan Kamil.
Udah ada bayang-bayang belum, Pak, siapa pendampingnya?
Kita masih melihat elektabilitas ke depan.
KPU sudah menetapkan jadwal pemilihan kepala daerah serentak pada 27 November 2024 mendatang.
Termasuk warga Jakarta yang bakal turut memilih pemimpinnya untuk 5 tahun mendatang.